Masa pandemi ini ada satu saham yang luar biasa menarik dari PT MCAS Integrasi, MCAS.
Saham PT MCAS Integrasi dengan kode emiten MCAS melejit pada perdagangan Selasa 5 Januari 2022.
Sehari sebelumnya, dua selebritas tanah air, Raffi Ahmad dan Ari Lasso, mempromosikan saham tersebut di akun media sosial mereka.
Dikutip dari akun Instagram Bursa Efek merespon hal tersebut.
Pihak BEI akan memanggil Raffi Ahmad dan Ari Lasso.
Untuk meminta penjelasan adanya dugaan endorse saham yang dilakukan MCAS kepada kedua publik figur tersebut.
BEI juga mengingatkan keduanya akan tanggung jawab moral terhadap para followers mereka.
Dari berita yang dihimpun cnnindonesia.com, pihak PT MCAS Integrasi membantah adanya kerjasama bisnis dengan Raffi Ahmad dan Ari Lasso.
Menurut perusahaan, yang dilakukan kedua artis tersebut merupakan keputusan personal dan tidak memiliki hubungan bisnis dengan perseroan.
dikutip dari akun instagram bursa efek merespon hal tersebut
Video promosi saham MCAS pada akun Instagram pribadinya bukan endorse.
Pernyataan tersebut disampaikan Raffi lewat video yang diunggah di akun Instagram pribadi.